Sedikitnya 50 ekor kambing disembelih pada tradisi nyadran jelang datangnya bulan Ramadan di Kelurahan Ngijo, Semarang, Jawa Tengah.
Olahan daging kambing kemudian dimakan bersama di kompleks makam dan dibagikan kepada ratusan warga.
Ritual tahunan digelar di Kompleks Pemakaman Dukuh Sentono, Kelurahan Ngijo, Semarang.
Warga memotong 50 ekor kambing untuk ritual nyadran jelang Ramadan.
Sekaligus haul Mbah Kiai Asyari, ulama penyebar agama Islam di kampung tersebut.
Kambing merupakan sedekah warga dan peziarah.
Daging kambing kemudian dimasak bersama menggunakan belasan tungku.
Peserta warga ritual memiliki tujuan masing-masing.
Mereka berharap mendapat kebaikan dan berkah selama setahun ke depan.
Menurut sesepuh warga, ritual nyadran sudah berusia lebih dari satu abad.
Pembagian daging kambing dan makanan lainnya merupakan wujud syukur atas berkah yang diterima warga.
Sementara merawat makam, diharapkan menjadi pengingat bahwa semua yang hidup akhirnya akan mati.
Untuk meningkatkan rasa kekuatan di dalam dirinya, dalam hatinya, untuk punya kekuatan iman dan Islamnya kepada Allah.
Nantinya juga kita akan seperti itu.
Butuh nanti doa-doa pada ahli-ahli kita seterusnya.
Selain warga setempat, ritual nyadran juga diikuti warga dari berbagai kota.
Bahkan hingga dari Kalimantan dan Sumatera.